Karena gue dengan bodohnya udah ngutarain semua isi perasaan gue sama lo.
Iya, gue seneng.
Terus lo mau apa sekarang?
Atau mau ngasihanin gue?
Oh, atau sekarang lo mau ngebully gue?
Silakan, gue udah siap.
Terima kasih, Wulandari.
Dan ngelindungin dia.
Dari preman. Ceweknya itu kayak gimana sih? Dan siapa? Kayaknya spesial banget ya.

Tuhan, izinkan ku menari. Karena telah kusadari, rasa ini bukan milikku sendiri.
Yang terhebat. Jadilah.
Karena kukantungi sebuah bukti.
Serahkan seluruh hati dan asaku.
Hanya kepada satu nama.
My God, Gibran pakai nama gue di puisinya.
Eh, tunggu, tunggu. Wulandari.
Kayaknya gue gak ada sebut nama gue Wulandari deh.
Gue kan nyebutnya cuma Wulan, bukan Wulandari.
Perempuan itu bernama Wulandari.
Bulan purnama artinya, bahkan bidadari.
Puisi tadi gue persembahkan buat lo.
Eh, jangan, jangan.
Gue minta buka.
Enggak, enggak.
Jadi, lo mau ngedate sama Gibran?
Roman pasti lagi.
Dia pasti mikir kalau.
Karena gue dengan bodohnya udah ngutarain semua isi perasaan gue sama lo.
Iya, gue seneng.
Terus lo mau apa sekarang?
Atau mau ngasihanin gue?
Silakan, gue udah siap.
Terima kasih, Wulandari.
Karena lo udah rubah khayalan gue jadi nyata.
Gue tau kelanjutannya.
Gue tau lo itu gak pernah serius, Man.
Lan, berhenti. Lan. Lan. Eh, Lan. Lu tuh kenapa sih dari
Ngejar gue. Lo tuh rese banget.
lan lo tuh kenapa sih dari tadi lari terus
lo sih ini ngapain ngejar ngejar gue
lo tuh rese banget tau gak